Bank Indonesia memperketat aturan baru terkait pembawaan masuk untuk uang kertas asing ke Indonesia dengan nominal setara atau lebih dari 1 miliar rupiah.
Sanksi dikenakan terhadap perorangan atau korporasi dan mulai berlaku pada hari ini.
Sesuai Peraturan Bank Indonesia tentang perubahan atas Peraturan Bank Indonesia dan pembawaan uang kertas asing ke dalam dan keluar daerah pabean Indonesia.
Dikutip dari detik.com, pengawasan pembawaan uang kertas asing atau UKA dan pengenaan sanksi denda di daerah pabean akan dilakukan Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan. Pimpinan dan para anggota yang kami hormati, kami menghargai kesimpulan, kesepakatan, dan rekomendasi yang telah disampaikan oleh Ketua Panja.
Pengaturan pembawaan UKA bukan merupakan kebijakan kontrol devisa.
Kebijakan ini menekankan pengaturan lalu lintas pembawaan uang asing secara tunai. Pengelolaan keuangan negara dan pertanggungjawaban pelaksanaan APBN di masa mendatang. Pemerintah akan menindaklanjuti.